Majelis Ulama Indonesia mengeluarkan 5 fatwa pada Musyawarah Nasional ke-10 yang digelar pada 25 hingga 26 November 2020.
Salah satu fatwa yang dikeluarkan ialah terkait penggunaan human diploid cell untuk bahan baku obat dan vaksin.
Dalam fatwa disebutkan pada dasarnya penggunaan sel dari bagian tubuh manusia ini hukumnya haram.
Namun dalam kondisi darurat atau kebutuhan mendesak, penggunaannya boleh dengan syarat tidak ada bahan halal lain dan memiliki khasiat atau fungsi serupa.
Obat atau vaksin itu juga diperuntukkan bagi penyakit berat.
Sementara itu, hasil uji coba tahap 3 awal sejumlah vaksin di berbagai negara sudah menunjukkan hasil.
Tingkat efektivitas pun sudah diklaim para produsennya.
Salah satunya ialah vaksin Corona Pfizer dan rekanannya asal Jerman BioNTech.
Bahkan produsen vaksin ini telah mengajukan secara resmi penggunaan kandidat vaksin mereka kepada Badan Pengawas Obat dan Makanan Amerika atau FDA.
Vaksin AstraZeneca juga mengeluarkan klaim serupa.
Namun ada perbedaan tingkat efektivitas dari vaksin yang dikembangkan AstraZeneca dan Oxford University ini.
Terkait klaim ini, Badan Pengawas Obat dan Makanan BPOM mengatakan seluruh vaksin COVID-19 tetap harus melalui tahapan evaluasi lanjutan.
BPOM juga akan mengawasi vaksin yang masuk ke Indonesia baik dari aspek mutu, keamanan, dan khasiatnya.
Artinya apabila vaksin tersebut sudah direview oleh otoritas obat di suatu negara.
Yang baik ya, ininya apa, proses evaluasinya misalnya seperti di USFDA begitu, ada di beberapa negara lain yang memang menjadi reliance kami.
Bisa juga kami berikan nanti emergency authorization.
Tidak selalu harus melewati uji klinik di Indonesia ya.
Indonesia sendiri telah menjalin kerjasama dengan banyak negara untuk mendapatkan vaksin.
Vaksin keluaran AstraZeneca dan Pfizer adalah beberapa di antaranya.
Dari cnnindonesia.com, Pfizer berasal dari mRNA, sementara AstraZeneca bersumber dari adenovirus.
Secara efektivitas, Pfizer diklaim mencapai 95%.
Namun AstraZeneca hanya 70% pada uji coba vaksin dosis penuh.
Kelebihan dari AstraZeneca ialah vaksin ini bisa disimpan di suhu 2 hingga 8 derajat Celcius.
Berbeda dengan Pfizer yang membutuhkan suhu hingga minus 70 derajat Celcius.
Secara harga, vaksin buatan Oxford ini jauh lebih murah.
Yaitu 3 dolar Amerika atau sekitar 43 ribu rupiah.
Sementara Pfizer dihargai 20 dolar Amerika atau 281 ribu rupiah.
Meski ada sejumlah keunggulan dari vaksin ini, pakar epidemiologi Griffith University Dicky Budiman Rangkuman dari semua itu kemudian juga bagaimana ada yang disebut dengan
Mengatakan akan lebih menguntungkan jika pemerintah fokus mengembangkan dan menunggu hasil dari kandidat vaksin Sinovac yang diuji klinis di Bandung. Dashboard atau data management yang safety management yang bersama ini apakah dikelola?
Yang saat ini kita dapatkan.
Di yang Sinovac ini.
Belum ada hasil.
Itu yang membuat.
Mau tidak mau kita harus menunggu hasil itu.
Nah, sembari menunggu tentu.
Tidak ada salahnya untuk menjajaki masalah kemungkinan nanti mendapatkan vaksin yang Oxford ini. Tim Liputan CNN Indonesia.